Badan Pusat Statistik mencatat jumlah produksi kopi di Indonesia pada 2021 mencapai 774,64 ribu ton atau keempat terbesar di dunia.
Tak hanya jago memproduksi kopi, Indonesia juga menjadi salah satu negara dengan konsumen kopi terbesar di dunia.
Tak heran banyak orang yang tertarik dengan profesi barista.
Para ahli meracik kopi ini pun berlomba-lomba meracik minuman yang nikmat dengan biji kopi spesial pilihan terbaik.
Namun menjadi barista profesional tidaklah mudah karena bukan hanya menghidangkan kopi,
Namun harus bisa memilih biji kopi terbaik, menggilingnya, dan menyeduh dengan beragam teknik sehingga sesuai dengan selera pelanggan.
Pasti kalau buat orang-orang yang biasa bilang kopi itu pahit karena.
Kan pahit itu lawannya asem, makanya mereka selalu ada pemikiran di mana kalau asem itu pasti kayak kopinya rusak.
Tapi satu yang kita harus sadarin, kalau kopi itu semua berasal dari buah ceri, buah kopi ceri.
Jadi asal muasal kopi itu dari buah, biji kopi buah.
Jadi pasti memang ada rasa buahnya. Buahnya itu bisa asam, bisa manis.
Bisa membuat kopi yang nikmat di lidah saja tidak cukup karena selera masyarakat bisa berbeda-beda.
Barista harus bisa menyesuaikan diri dengan menciptakan

Apa yang kita bikin di sini.
Belum tentu itu bisa diterjemahkan ke market.
Mungkin ada, tapi biasanya tren atau biasanya inovasi-inovasi baru.
Yang akhirnya akan trickle ke market gitu.
Nah, biasanya ini yang barista-barista harus sadar atau pebisnis-pebisnis kopi harus sadar.
Apa yang kita lihat sini harus diterjemahkan sesuai dengan marketnya.
Apakah misalnya mereka di Pulau Jawa Bali.
Atau mereka ada di Sulawesi atau di Sumatera, kan itu orangnya beda-beda, itu yang harus diterjemahkan gitu.
Prestasi barista Indonesia di dunia cukup dikenal.
Untuk meningkatkan kualitas para barista, digelar Indonesia Brewer Championship.
Dan Indonesia Barista Championship dalam Indonesia Coffee Events 2022.
Espresso di kopi adalah penting.
Satu, gimana mereka bisa deliver message, oh kopi ini kayak gimana.
Jadi mereka juga harus menjual cerita, oh kopi yang saya pakai ini begini, rasanya begini, dan itu semua harus dinilai.
Jadi dari akurasi flavors dan segala macam itu semua bakal dinilai.
Barista pemenang dalam kompetisi ini akan mewakili Indonesia di ajang World Barista Championship 2022 September mendatang di Australia.
Monika Konado, Fajar Indrajaya, Jakarta.